Ignatius Peter, salah satu tersangka demonstrasi penolakan Undang-Undang Cipta.
Kerja di Jakarta mengaku menerima hoax dan ajakan demo melalui media sosial serta aplikasi.
Pesan singkat WhatsApp. Meski ikut demo, Peter mengaku tidak memahami tuntutan yang disuarakan.
Dan berikut cuplikan hasil wawancara tim liputan CNN Indonesia dengan Ignatius Peter.
Ya, jadi awalnya tuh emang saya terhasut dengan berita-berita hoaks yang ada dan dengan ajakan.
Dari teman saya, makanya saya ikut untuk melakukan aksi tersebut dan akhirnya saya menyesali akan.
Semua perbuatan tersebut. Dan saya sebenarnya tidak mengerti akan apa itu isi dari undang-undang.
Atau isi dari Omnibus Law tersebut. Berangkatnya dari daerah Otista, Jakarta Timur.
Pas ditangkap itu emang abang lagi ngapain? Melakukan kekerasan kah atau?
Pas proses penangkapan, ya.
Itu setelah ngelakuin proses, apa setelah ngelakuin kekerasan.
Bukan pas lagi ngelakuin kekerasan baru penangkapannya, Kak.
Apa yang di merusak sesuatu?
Memukul orang kah?
Kalau untuk memukul tidak, Kak.
Hanya merusak fasilitas saja.
Saya terbalikan, Pak.
Itu motifnya sampai harus merusak fasilitas umum itu apa sih, Bang?
Kemudian abang ngelakuin itu?
Ya, motifnya sih saya termakan hoak dan termakan dengan omongan teman saya sendiri.
Untuk ikut serta demo dan melakukan kekerasan pada saat demo tersebut.
Ada janji-janji nggak imbalan?
Kalau untuk imbalan, jujur saya tidak mendapatkan imbalan sama sekali.
Nggak tahu deh teman saya itu dapat atau tidak.
Yang penting intinya saya tidak mendapatkan imbalan tersebut.
Tapi ada yang ngejanjiin nggak?
Tidak ada yang menjanjikan imbalan tersebut kepada saya.
Terus kenapa ada niat untuk mau ikut? Padahal nggak dijanjiin apa uang pun nggak ada.
Karena saya terhasut dengan berita hoak.
Dan belum tahu isi dari Undang-Undang Omnibus Law tersebut.
Secara benar dan jelas, Kak. Waktu proses penangkapan.